Tak hanya orang dewasa, COVID-19 juga menyerang banyak anak di Indonesia.
Di Jepara, Jawa Tengah, dua balita berusia 9 dan 4 bulan meninggal dunia.
Kondisi pasien saat tiba di rumah sakit sangat kurang bagus.
Terjadi sesak nafas berat, kesadaran turun pasca kejang.
Serta suhu tubuh mencapai 42 derajat Celcius.
Selain itu, sempat terjadi diare hingga dehidrasi berat.
Secara umum, gejala COVID-19 pada anak mirip dengan orang dewasa.
Di antaranya adalah demam, batuk pilek, kehilangan indera penciuman,
Sesak nafas, diare, mual, sakit perut, kelelahan, sakit kepala,
Nyeri otot, dan kehilangan nafsu makan khususnya bagi anak di bawah 1 tahun.
Data konfirmasi kasus positif COVID-19 terhadap anak usia 0-18 tahun di Indonesia juga cukup tinggi.
Menurut Ikatan Dokter Anak Indonesia,
Angkanya mencapai 12,5%.
Sementara itu, hingga Rabu pagi ini tak hanya 225 tempat tidur perawatan ruang isolasi penuh.
Rumah Sakit Umum Sidoarjo, Jawa Timur juga merawat 11 pasien anak-anak.
Mulai dari umur 5 tahun hingga 14 tahun dan seorang bayi berumur 1 bulan yang tertular dari ibunya. Iya, soalnya jadwalnya Ismur jadi share.
Iya, hari ini kita ada 11 anak dan bayi yang kita rawat COVID.
Memang gejalanya nggak terlalu berat.
Ada yang memang dari ibunya yang positif COVID, kebetulan dari ibu.
Ada yang sampai kita juga khawatir ya, jangan-jangan tempat bermain di luar itu juga penularan COVID.
Ya, untuk anak-anak yang udah usia 9 tahun, 4 tahun, 5 tahun.
Ada bayi juga yang kita rawat umur 1 bulan positif COVID.
Jadi kita setuju juga data dari IDAI bahwa sekarang ini
Meningkat pasien-pasien pada anak.
Meski seluruh tempat tidur perawatan pasien COVID-19 penuh terisi,
Namun RSUD Kabupaten Sidoarjo masih tetap menerima pasien.
Untuk dapat dirawat sementara di ruang IGD.
Tim Liputan CNN Indonesia.